Usai kalah 2-0 dari Vietnam dan terhenti melaju ke babak final Piala AFF.
Tim nasional sepak bola Indonesia tiba di tanah air melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Menumpangi maskapai Vietnam Air, Timnas Garuda Indonesia bersama seluruh ofisial.
Tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Selasa sore.
Sebelumnya, Timnas Indonesia kalah 2-0 atas Vietnam dalam pertandingan leg kedua di Stadion My Dinh, Hanoi.
Vietnam pada Senin malam.
Ironisnya, tak nampak satupun pejabat PSSI yang hadir menjemput.
Asisten pelatih Nova Arianto menyatakan selanjutnya tim akan lebih berfokus pada Piala Asia dan ajang Piala Dunia U20.
Yang diawali dengan persiapan training center di bulan Februari.
Sementara terkait hasil pertandingan kontra Vietnam, Nova tak bersedia memberikan komentar.
Untuk Piala Dunia U20?
Ya, itu rencana di bulan Februari kita ada.
Bang, melihat pertandingan kemarin, apakah faktor kelelahan juga dari teman-teman? AFC di
Masalah kemarin nanti biar aja.
Paling jadi konsentrasi dari timnas saat ini.
Melihat.
Masih mencari. Siap. Ya. Makasih, Bang.